Untuk menuju Jakarta.
Masing-masing keluarga mendapat 2 tiket kursi pesawat.
Dan akan disediakan akomodasi selama berada di Jakarta.
Melalui keterangan tertulis yang diterima dari pihak Lion Air.
Hingga pukul 19 malam ini.
Lion Air sudah menerbangkan 90 orang anggota keluarga korban pesawat.
JT 610 dari berbagai daerah.
Para keluarga korban telah disiapkan fasilitas akomodasi.
Dan Pusat Informasi atau Crisis Center di Hotel Ibis Cawang.
Lokasi yang berada di dekat posko Bandara Halim Perdana Kusuma.
Serta Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Dianggap memudahkan mobilitas mereka.
Jika diperlukan untuk proses identifikasi korban.
Malam ini 76 orang anggota keluarga korban.
Akan kembali diterbangkan ke Jakarta.
Sementara itu, Lion Air juga membuka nomor Crisis Center.